Prajurit Koopsus TNI dari tiga satuan yakni Sat 81 Kopassus, Denjaka TNI AL dan Sat Bravo 90 Kopasgat.
Melakukan latihan dan simulasi penanggulangan terorisme pada Selasa.
Latihan ini sebagai salah satu kesiapan TNI dalam upaya penanggulangan teror.
Yang terjadi pada saat KTT G20 yang dihadiri 20 kepala negara serta para delegasi.
Pasukan elit TNI dilatih kemampuan dalam free fall atau terjun bebas militer.
Dan juga mobilitas dari udara menggunakan teknik fast roping atau penerjunan menggunakan tali dari helikopter.
Dalam latihan ini pasukan khusus yang dilibatkan dalam latihan dan pengamanan KTT G20.
Sebanyak 408 personil dengan perlengkapan dan kendaraan khusus sebanyak 104 unit.
Jadi yang kita simulasikan itu.
Manakala ancaman kepada para kepala negara yang hadir di event ini.
Seperti katakan saja aksi-aksi terorisme.
Berupa mungkin penyanderaan.
Ataupun hal-hal yang terkait dengan tindakan-tindakan yang luar biasa seperti yang saya sebutkan tadi.
Nah, itu adalah tugas pasukan khusus.